Terhitung sejak 1 Februari kemarin, pihak pengelola Garuda Wisnu Kencana Bali menutup seluruh operasional untuk wisatawan.
Ini merupakan penutupan kedua setelah sebelumnya ditutup selama 8 bulan hingga Desember lalu.
Sempat dibuka untuk umum selama 2 bulan, pengelola GWK kembali memutuskan untuk menutup lantaran khawatir muncul klaster penularan di GWK.
Terlebih selama 2 bulan dibuka, terjadi peningkatan kunjungan di objek wisata yang berada di Uluwatu itu.
Penutupan ini dilakukan hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Keputusan ini juga diambil sebagai dukungan terhadap kebijakan pemerintah dalam menanggulangi penyebaran pandemi COVID-19 di Provinsi Bali.